Dari ajang PON lifter Jawa Barat Imam Jamaludin yang juga merupakan lifter nasional Indonesia.
Masih terlalu tangguh bagi lawan-lawannya.
Turun di kelas 85 kg putra, Imam meraih medali emas sekaligus memecahkan rekor PON atas namanya sendiri.
Tampil di kelas 85 kg, Imam sukses mengangkat barbel seberat 145 kg di angkatan snatch.
Angkatan yang jauh mengungguli lawan-lawannya.
Imam pun akhirnya memastikan emas menjadi milik Jawa Barat setelah di angkatan clean and jerk.
Imam mampu mengangkat barbel seberat 183 kg.
Total angkatan Imam seberat 328 kg ini sekaligus memecahkan rekor PON sebelumnya.
Di kelas 85 kg putra, medali perak diraih lifter Jawa Tengah Afuun Afwa dengan total angkatan 308 kg.
Sementara perunggu menjadi milik Khairul Anwar asal Jawa Timur.
Saya sendiri targetkan dari Jawa Barat untuk merebut emas ya.
Ya, alhamdulillah ngebantu Jawa Barat lah buat jadi Jabar Kahiji gitu kan.
Kalau dari total angkatan puas nggak, Mas?
Dari total angkatan sih ya alhamdulillah puas sebenarnya.
Saya nargetin ya minimal untuk aman pecah rekor PON aja dulu.
Dan alhamdulillah snatch pecah rekor, clean and jerk pecah rekor, total pecah rekor.
Sementara di kelas 94 kg putra, lifter asal Lampung Rahman Hidayat sukses meraih medali emas.
Total angkatan Rahman sebesar 318 kg.
Tidak terkejar oleh lawan-lawannya.
Di kelas 94 kg ini, medali perak diraih lifter DKI Samuel Shandy.
Sementara medali perunggu direbut lifter Jatim Sofyan Listianto.
Erlangga Wisnuaji, Bandung.